Memasuki hari terakhir kejuaraan nasional renang di Stadion Akuatik Gelora Bung Karno, Jakarta.
Jawa Timur kembali mendominasi raihan medali.
Dari 11 nomor yang dipertandingkan, Jawa Timur sukses menambah 20 emas, 4 perak, serta 7 perunggu.
Hasil ini memastikan Jawa Timur keluar sebagai juara umum pada kejurnas kali ini.
Dengan total 68 medali emas, 24 perak, dan 23 perunggu.
Sementara DKI Jakarta harus puas di posisi kedua dengan raihan 25 emas, 46 perak, dan 31 perunggu.
dikuti jawa barat di peringkat ketiga dengan sembilan belas emas dua puluh tiga perak dan dua puluh sembilan perunggu

9 perunggu. Kita disiplin latihannya. Dua, kita bersatu, baik atlet maupun pelatih, kita satu.
Jadi tidak ada nama klub di sini, kita kompak.
Nama Jawa Timur. Ya, kita cukup senang, tapi kita akan terus berbenah.
Selain meraih gelar juara umum, Jawa Timur juga turut menyumbangkan 4 atletnya sebagai perenang terbaik di ajang ini.
Yaitu Izzy Dwi Faifa Hefrisianti, Adinda Larasati Dewi, Muhammad Akbar Putra Taufik, dan Muzaki Farid Ertanto.
Nama Izzy juga tercatat sukses memecahkan rekor nasional kelompok umur 1.
Usia 16-18 tahun gaya bebas 1.500 meter putri.
Dengan catatan waktu 17 menit 18,74 detik.
Rekor lain juga dipecahkan perenang Jawa Timur Bilqis Wijining Tias Nurma di nomor 50 meter gaya kupu-kupu.
Ia mencatat waktu 28,84 detik yang sebelumnya dipegang oleh Sofi Kemala Fatiha dengan catatan 29,03 detik. Aku satu rekor di nomor 1500 bebas. Kalau aku lebih ke percaya diri ya, maksudnya nggak melihat banyak orang dan lebih pede aja sama diri sendiri, jalanin apa yang aku mau. Kalau orang bilang A, B, C, aku tetap tutup telinga dan aku fokus sama badan aku sendiri. Selain cabang

dengan catatan waktu tujuh belas menit delapan belas sembilan puluh empat detik yang sebelumnya dipecahkan perenang jawa timur bilkis wijining pias nurma nomor lima puluh meter gaya kupu kupu
Galih Putra, Jakarta.